Setelah mendengarkan pandangan dari pimpinan daerah Gerindra seluruh Indonesia.
Dan kemudian juga tadi Pak Prabowo juga sudah melaporkan hasil pertemuan dengan hasil dengan Ketua.

Berdasarkan pandangan dari pimpinan daerah Gerindra seluruh Indonesia.
Dan kemudian juga tadi Pak Prabowo juga sudah melaporkan hasil pertemuan dengan ketua-ketua umum Partai Koalisi Indonesia Maju.
Dan tadi sudah sepakat bahwa seluruh pengurus Gerindra, baik dari tingkat provinsi sampai dengan tingkat paling bawah.
Akan bergerak untuk memenangkan pasangan Prabowo Gibran, itu yang pertama.
Yang kedua tadi juga telah disepakati.
Bahwa secara soal-soal teknis lah kira-kira soal pendaftaran ke KPU untuk hari Rabu.
Nanti kita akan kasih tahu awak media bagaimana prosesi dan kalau mau meliput bagaimana caranya. Demikian.